Bulan Agustus adalah waktu panen korma di kota Madinah.
Bulan ini juga bertepatan dengan musim haji.
Setiap jemaah haji yang singgah di kota ini.
Tidak mau melewatkan kesempatan untuk belanja kurma yang segar.
Selain dikenal sebagai kota Rasulullah SAW.
Madinah juga tenar sebagai kota penghasil kurma berkualitas.
Tanahnya yang subur dibanding kota lain.
Membuat Madinah mudah ditanami berbagai jenis kurma.
Bahkan, beberapa jenis kurma hanya bisa ditanam di Madinah.
Salah satu perkebunan berukuran besar terletak tak jauh dari Masjid Quba.
Di daerah Al-Hatim, sekitar 5 km dari pusat kota Madinah. في تمور المدينة يمتاز فيها أول شيء العجوة، ثاني شيء العنبر، بعد الصفاوي، شلبي كثير تقريبا أنواع تمور المدينة ما تحصى، عددها كثير. تمتاز تمور العجوة بالذات عن عجوة العالية، دعاء الرسول صلى الله عليه وسلم من تسبح 7 تمرات ذاك اليوم لا يضره سم ولا سحر.
Perkebunan kurma juga menjual langsung hasil panennya.
Kepada jemaah yang datang ke Madinah.
Satu pohon bisa menghasilkan 150 sampai 200 kg.
Dengan masa panen satu tahun sekali.
Khusus kurma ajwa, rata-rata satu pohonnya.
Hanya bisa menghasilkan 150 kg.
Perkebunan kurma ini juga menjadi salah satu tujuan tur andalan.
Bagi jemaah calon haji yang masih berada di Madinah.
Oleh penjual-penjual di Pasar Korma ini.
Yang punya kebun korma, dia punya inisiatif.
Dia kembangkan kebun kormanya ini, di mana dia ada areal parking,
Di samping jemaah wisata Kebon Korma.
Juga membeli korma yang sudah one stop service di sini.
Dia sediakan coklat, disediakan kismis.
Dia sedekahkan kacang dan sebagainya.
Ini mereka beli langsung di sini sudah bisa di packing.
Karena kualitasnya, kurma Madinah kerap diburu jemaah haji.
Terutama kurma ajwa atau kurma Nabi Muhammad SAW.
Selain karena khasiatnya yang baik untuk tubuh.
Kurma ini adalah favorit Rasulullah.
Hadis Rasulullah mengatakan.
Jika memakan kurma ajwa 7 butir setiap pagi,
Maka kita terhindar dari sihir dan guna-guna.
Redian Febriansyah, Madinah.